Saya tak hitam lagi. Ya Allah, jika kali ini dengan sempurna telah Engkau kembalikan raga saya.
Kalau semuanya baik-baik saja, Pak Al bisa pulang. Ya. Semoga baik-baik aja ya dok ya, supaya suami saya bisa.
Cepet pulang. Pak Al duduk di kursi roda dulu ya, kita ke ruangan lain. Terima kasih, nggak usah. Saya bisa jalan. Gak apa-apa, Sus, kan ada saya. Pak Aldebaran kalau butuh kursi roda langsung bilang sama.
Ya Pak, biar saya ambil kursi rodanya. Terima kasih, nggak usah. Mas, kamu jalan tuh pelan-pelan bisa nggak sih? Jangan buru-buru. Ya, kondisi kamu belum begitu sehat.
Pelan-pelan ya. Ya walaupun ada aku di samping kamu. Tapi jangan cepet-cepet. Aku bakal jagain terus kok. Iya. Benar kan? Ya. Dengar, saya punya kuping kan. Ya udah. Teman-teman saya yang lain gimana, dok? Ya, salah satunya sudah pulang.
Pak. Cuman tinggal Pak Rendra aja yang masih harus dirawat di rumah sakit.
Mudah bertahan hidup selama ada di pulau yang gak berpenghuni. Dengan semua keterbatasan dan tantangan alam. Memang di antara kami, Rendra yang lukanya paling parah. Kenapa pegangin saya terus? Gue jatuh. Siapa saya apa kamu? Kamu lah. Pelan-pelan saja. Segar ya, Pak? Ya. Maaf ya aku nggak mandi. Nggak kepikiran juga sih bakal nginep sini, jadi kan nggak ada.
Meskipun Papa udah lihat kamu, tapi melihat kamu seperti ini Papa nggak habis-habis bersyukur sama Allah.
Alhamdulillah. Dan sekarang lihat kalian berdua, hati papa senang banget. Ini mama, ini papa. Kalau kamu lupa ya. Papa, mama, Andin. Terima kasih. Selamat datang kembali ya. Lo baik banget sih. Mama ikut senang sekali ngeliat kalian berdua. Permisi, Pak, Bu, kami akan membawa Pak Ale.
Aldebaran ke ruang pemeriksaan dulu. Aku anterin dulu ya. Ya, go, go. Al kurus sekali, Ma.